Yang namanya film pasti nggak lepas dari penyuguhan audio dan juga visual kepada penonton.
Nah, salah satu unsur penting dari penayangan film adalah scoring musik yang dibuat oleh komposer film.
Lalu apa sih peran komposer film itu? Kita lihat sama-sama ya.
Halo, nama saya Ricky Leonardi, saya seorang film komposer.
Saya udah bekerja di bidang ini mungkin sekitar 15 tahun lebih lah ya, sekitar 15 tahunan.
Awalnya dari apa ya istilahnya, dari iseng-iseng, senang, menggeluti dengan
Serius, akhirnya jadi profesi beneran sampai sekarang. Ada apaan itu, Pak?
Komposer film atau juga yang biasa dikenal dengan penata musik berperan untuk menciptakan musik dan efek suara pada sebuah film. Sasi.
Musik itu sesuatu yang abstrak. Jadi abstrak gitu kan. Kita nggak bisa bilang ini warnanya kuning, agak hijau dikit.
Kalau warna kita bisa bilang kayak gitu. Kalau musik tuh susah.
Maksudnya kayak sutradaranya juga bingung mau ngomong kayak.

Akan disinkronisasikan dengan video yang telah direkam sebelumnya.
Penggabungan visual dan audio ini nantinya akan dilengkapi dengan efek suara.
Serta pengaturan suara dengan intensitas suara yang dapat memanjakan penonton.
Sebagai film composer gitu ya.
Mau menyampaikan apa nih ke audience gitu loh.
Habis itu paling kita buat mockupnya kan.
Nah, inilah alat-alat ini nih kita buat mockupnya.
Habis itu kita buat demonya.
Habis itu nanti kita rekaman beneran gitu kan.
Barulah dari situ kita mixing, itu tahap akhir.
Setelah semuanya oke itu biasanya.
The next step-nya itu dikasih ke audio stage, audio dub.
Untuk di istilahnya apa ya, dikawinkan dengan sound design, sound effect, dialog.
Menurut Ricky Leonardi,
Tantangan menjadi seorang komposer film adalah bagaimana menginterpretasikan.
Keinginan sutradara atau produser dalam sebuah karya musik.
Yang sesuai dengan visual yang akan ditayangkan.
Hal tersebut agar memudahkan penonton untuk menangkap pesan yang disampaikan oleh sebuah film.
Rio Abadi, Urip Handoyo, Jakarta.